Diduga tidak memiliki tiket untuk menonton pertandingan, ratusan suporter Persija Jakarta.
Terlibat bentrokan dengan petugas kepolisian di Stadion Patriot Candrabhaga, Kota Bekasi, Kamis malam.
Para supporter yang berada di luar arena stadion melempari batu ke arah petugas.
Hingga akhirnya petugas terpaksa melepaskan gas air mata.
Aksi ratusan suporter Persija Jakarta atau yang dikenal sebagai The Jakmania tidak bisa terbendung.
Terlihat ratusan supporter yang berada di luar area stadion melempari batu berukuran besar.
Ke arah petugas kepolisian yang tengah melakukan penjagaan di dalam Stadion Patriot Candrabhaga, Kota Bekasi, Jawa Barat pada Kamis malam.
Aksi ini diduga lantaran para suporter yang memaksa masuk namun tidak memiliki tiket untuk menonton pertandingan Persija kontra Selangor FC.
Hingga akhirnya terjadi kericuhan.
Meski petugas sudah melepaskan tembakan gas air mata,
Justru aksi suporter semakin mengamuk.
Dan terus-menerus melempari batu ke arah petugas.
Bentrokan dapat diselesaikan setelah petugas mendorong mundur ratusan suporter menggunakan mobil water cannon.
Eri Kustara, Bekasi.
Telinga gatal? Telinga kotor? Jangan dikorek. Teteskan Vital Ear Oil sebagai obat tetes antiseptik rongga telinga Anda.